Sementara hari terakhir libur Lebaran banyak dimanfaatkan para pemudik untuk berlibur ke sejumlah tempat wisata.
Salah satunya Kebun Binatang Surabaya dan Taman Safari Prigen Pasuruan.
Di hari terakhir libur Lebaran, Kebun Binatang Surabaya masih menjadi tempat favorit untuk menghabiskan hari libur.
Tak kurang dari 15.000 pengunjung minggu siang memadati kebun binatang tertua di Jawa Timur ini.
Selain bisa menikmati beragam koleksi satwa seperti harimau Sumatera, buaya, dan beragam satwa lainnya.
Pengunjung juga disuguhkan beragam pertunjukan satwa seperti memberi makan beruang madu asal Kalimantan berupa kelapa dan ikan hidup.
Sementara yang menjadi pertunjukan favorit adalah atraksi tunggang gajah.
Dalam atraksi ini, pengunjung tampak antusias melihat kebolehan pawang bersama satwa peliharaannya.
Apa aja sih Mbak biasanya kalau aktivitas di KBRI?
Lihat apa aja gitu? Cuma lihat-lihat pemandangannya aja sih sama binatangnya sambil jalan-jalan kan anak.
Meski libur Lebaran minggu ini telah berakhir, namun jumlah pengunjung yang datang ke KBS diperkirakan masih banyak karena libur sekolah masih berlangsung hingga 18 Juli mendatang.
Selain kebun binatang Surabaya, Taman Safari Prigen di Pasuruan juga kebanjiran pengunjung.
Ribuan pengunjung memadati berbagai wahana pertunjukan dan melihat satwa-satwa dilindungi dan langka.
Taman Safari 2 selalu berinovasi.
Untuk tahun kali ini, Lebaran Taman Safari 2 menyajikan parade satwa.
Jadi gantinya special show.
Kali ini kita membuat parade satwa kombinasi dengan tarian tradisional, yaitu reog.
Khusus tahun ini pengelola Taman Safari menggelar karnaval satwa mulai dari gajah Sumatera, unta punuk satu, kuda poni, dan berbagai satwa lain untuk menghibur pengunjung.
Bahkan kesenian tari reok Ponorogo turut disajikan untuk menambah kemeriahan.
Tak lupa, atraksi pengunjung berfoto selfie bersama satwa-satwa yang ikut karnaval pun makin menyemarakan suasana liburan di Taman Safari Prigen.
Hah?
Foto sama gajah apa enggak?
Mau foto sama gajah?
Pada libur Lebaran tahun ini, jumlah pengunjung di Taman Safari Prigen mencapai 3.000 orang.
Kondisi ini meningkat 3 kali lipat dibanding hari biasa.